Jajaran Reserse Narkoba Polresta Mataram terpaksa melepaskan sejumlah tembakan ke udara saat melakukan pengejaran.
Terhadap sejumlah warga di Karangbagu, Mataram pada Minggu sore yang diduga sebagai pengedar narkoba jenis sabu.
Selain itu, petugas juga melakukan penggeledahan ke sejumlah rumah warga yang disinyalir kerap digunakan sebagai tempat pesta narkoba.
11 orang warga diamankan petugas, satu di antaranya berstatus pelajar sebuah SMA di Mataram.
kesebelas warga tersebut langsung dianggap sebagai sebuah warga yang berkembang
Polres Mataram untuk dilakukan tes urin.
Kami mengamankan 11 orang, di antaranya 2 perempuan dan 9 laki-laki.
Di mana setelah kami adakan pengecekan urin, ke-11 tersebut positif mengkonsumsi narkotika jenis sabu.
Kami melakukan kegiatan tersebut karena banyak keluhan dari masyarakat terkait daerah Karangpagu.
Sering digunakan sebagai tempat untuk berpesta narkoba.
Seperti kayak gini sabu. Untuk.
Pengembangan kasus ke-11 orang tersebut masih menjalani pemeriksaan di Mapolres Kota Mataram.